Ya, dan terkait hal ini kita sudah terhubung dengan Yudi Utomo yang merupakan ahli nuklir Indonesia di Yogyakarta.
Selamat malam, Pak Yudi.
Ya, Pak Yudi, berdasarkan informasi dari Badan Tenaga Nuklir Nasional atau Batam,
Ini mengonfirmasi bahwa limbah radioaktif ini aman bagi warga perumahan.
Sementara menurut Badan Pengawas Tenaga Nuklir atau Bapeten, paparan radiasinya ini berada di atas ambang batas.
Nah, sebenarnya menurut Anda seberapa aman kemudian paparannya ini bagi warga perumahan?
Ya, kalau menurut regulasi internasional, maka paparan yang diizinkan untuk publik itu besarnya adalah 1 milisievert.
Itu ukuran satuan radiasi untuk paparan per tahun.
Milisievert per tahun.
Nah, yang informasi.
Saya terima itu awalnya 149 mikrosievert, kemudian setelah dikontaminasi turun lagi menjadi 98 mikrosievert.
Baik Pak, kalau sejauh ini
Berdasarkan data yang tadi Bapak sebutkan, wajar tidak kemudian hal ini atau kandungan seperti ini ditemukan di wilayah perumahan warga, Pak?
Karena sebetulnya limbah atau radioisotop, zat radioaktif itu ada aturannya, mereka harus disimpan di tempat yang tertentu.
Kalau itu berupa limbah, maka dia harus diberikan kepada instansi yang namanya PTLR.
Limbah radioaktif milik Batan. Apa pun di Indonesia, begitu itu menjadi limbah.

Limbah radioaktif yang terletak di daerah Tangerang Selatan ini. Biasanya Pak, apa sih Pak kemudian yang mengandung kandungan zat seperti ini? Barang-barang apa yang biasanya mengandung kandungan cesium 137 ini Pak?
Ya, sebenarnya cesium 137 itu bisa dibikin di dalam reaktor nuklir.
Karena dia merupakan produk fisi dari suatu reaksi nuklir.
Yang mana itu bisa dimanfaatkan ataupun tidak dimanfaatkan.
Karena merupakan sisa yang dilimbahkan.
Nah, kalau itu dimanfaatkan, itu dulu dipakai sebagai pengobatan terapi kanker rahim.
Tetapi kemudian ada teknologi yang lebih baru menggunakan kobalt 60.
Sehingga cesium 137 itu tidak dipakai lagi.
Sumbernya biasanya dari mana, Pak? Ya.
Ya, jadi cesium itu adalah produk fisi.
Produk fisi itu produk dari suatu reaksi nuklir di dalam reaktor.
Itu produk yang ada yang bisa dimanfaatkan, ada yang tidak bisa dimanfaatkan.
Nah, cesium 137 ini termasuk salah satu yang bisa dimanfaatkan sebagai terapi kanker rahim.
Tetapi kalau tidak dimanfaatkan berarti dilimbahkan.
berarti tidak dimanfaatkan

Oke, baik. Gitu. Yang kemudian dipertanyakan adalah kenapa bisa adanya ini adalah di sebuah lapangan kosong.
Yang dekat dengan perumahan warga ya Pak ya?
Ya, itu yang menarik di situ.
Kenapa sampai di sana?
Harusnya tidak boleh.
Baik, ini Pak.
Harusnya tidak boleh di situ ya. Iya.
Ada satu sumber yang mengatakan bahwa kandungan yang ditemukan, ini kan cesium 137.
Dan pihak-pihak pun menyatakan bahwa unsur ini sama.
dengan saat terjadinya bencana di sernobil pada seribu sembilan ratus delapan puluh enam
Nah, apakah kemudian ini benar atau tidak dan seberapa bahaya sebenarnya Pak cesium 137 ini Pak?
Ya, cesium 137 seperti saya katakan tadi.
Maka Chernobyl itu kan adalah reaktor nuklir juga.
Jadi juga menghasilkan cesium 137 yang tidak dimanfaatkan.
Karena sebetulnya itu produk.
Namun karena terjadi kebocoran di Chernobyl,
Maka cesium 137 ini kemudian ikut terlepas ke lingkungan.
Sehingga itu harus diamankan.
Berarti terjadi kontaminasi lingkungan.
Bedanya adalah yang cesium 137 di Chernobyl itu.
Sangat tinggi sekali.
Maka itu sangat berbahaya.
Nah, yang ada di kompleks perumahan Badan Indah itu. Tangerang Selatan.
Itu aktivitas radiasinya rendah.
Itu kalau tidak tertelan manusia.
Terhirup ataupun tertelan.
Masalahnya menjadi berbahaya kalau sampai.
Misalnya ikut di dalam.
Tersebar.
Di dalam tanah.
Kemudian di situ dibikin sumur.
Nah, sumbernya terkontaminasi.
Orang memakai air dari sumur itu.
Orangnya ikut terkontaminasi karena menghirup.
Jadi harus terjadi masuk ke dalam tubuh manusia dulu.
Iya Pak, terkait dengan hal itu,
Selain dari adanya kemungkinan bahwa
Kemudian zat itu terkandung di dalam tanah.
Yang kemudian ada pembuatan sumur di sana.
Yang kemudian airnya bisa digunakan oleh masyarakat.
Yang ada di perumahan tersebut.
Selain itu kalau saya lihat.
Memang tadi kita lihat bersama.
Meskipun sudah dipasangi garis polisi.
Di sekitar area lapangan.
Tapi informasi yang saya dapatkan ini masih banyak juga masyarakat.
Yang mendekat ke area itu, Pak?
Apalagi sebelumnya beberapa dari mereka juga tidak tahu.
Kalau di sana ada zat radioaktif begitu.
Nah, kemudian bagaimana seharusnya penanganan yang dilakukan?
Dan apakah kemudian masyarakat atau warga
Yang ada di perumahan tersebut perlu melakukan tes kesehatan.
Atau tidak, Pak, sebenarnya?
Untuk mengetahui apakah terpapar atau tidak.
Cara penanganan terhadap zat radioaktif cesium 137 ini.
Di dalam tanah.
Itu tanahnya harus diambil.
Karena tanahnya sudah tercemar radiasi.
Tanahnya harus diambil dan tidak harus disimpan.
Karena umur dari radiasi ini cukup lama.
Sehingga tidak bisa hanya dibiarkan saja.
Artinya hanya diambil.
Harus sampai bersih di daerah situ.
Nah, kalau ada orang lalu lalang.
Asal tidak menghirup maupun tidak menelan.
Apa pun dari yang ada di situ.
Artinya para warga yang ada di perumahan itu.
Apakah perlu melakukan tes kesehatan?
Atau seperti apa, Pak, sebaiknya?
Ini pertanyaan yang menarik.
Karena kapan sih itu ditanam di dalam tanah itu?
Apakah itu sudah lama?
Ataukah itu baru saja?
Kita kan belum tahu.
Berarti hal itu terlebih dahulu.
Ya Pak yang perlu dan wajib untuk diketahui.
Warga perlu tes kesehatannya.
Dengan namanya WBC.
Dicek apakah dirinya mengandung cesium 137.
Tetapi kalau itu masih baru.
Tentunya belum sampai tercemar jauh.
Jadi alangkah baiknya.
Kalau dilakukan tes kesehatan.
Dengan namanya adalah whole body counting, WBC.
Baik, terima kasih banyak Pak Yudi Utomo.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia The World Tonight.
Terima kasih atas informasinya, Pak.